Empat anggota komplotan geng motor diringkus petugas Satuan Reskrim Polsekta Cicendo, Bandung karena menganiaya seorang warga.
Seorang pelaku terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas karena berusaha kabur.
Di Bekasi, sebuah tas mencurigakan yang dilempar oleh seorang wanita ke dalam kontrakan kosong menggegerkan warga.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Berurusan dengan petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Cicendo Bandung karena menganiaya seorang warga. Penganiayaan yang dilakukan pada Sabtu malam itu bermula saat keempat pelaku usai berbuka puasa. Ketika melintas di ruas Jalan Bima Pajajaran Bandung,

Dijerat dengan pasal 351 KUHP tentang penganiayaan yang mengakibatkan luka berat dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara. Sebuah tas mencurigakan yang dilempar oleh seorang wanita ke dalam kontrakan kosong menggegerkan warga Jalan Kemakmuran.
Kelurahan Margajaya, Kota Bekasi, Rabu malam.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Pihak kepolisian Resort Metro Bekasi kemudian melakukan sterilisasi lokasi.
Dan mengerahkan tim Gegana Polda Metro Jaya untuk memeriksa tas yang mencurigakan tersebut.
Setelah diperiksa, pihak kepolisian menyimpulkan bahwa benda dalam tas tersebut.
Tidak berbahaya dan hanya berisi.
tentang penyelidikan penyelidikan yang terjadi di bekasi
penyelidikan yang terjadi di bekasi
penyelidikan yang terjadi di bekasi

Tertangkap tangan saat menggasak kendaraan yang terparkir di pinggir jalan.
Dua kawanan pencuri di Bekasi babak belur dihajar warga.
Pelaku yakni AM dan JN pun hanya bisa pasrah.
Saat digiring petugas Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota.
Dengan kondisi wajah babak belur.
Sebelum melakukan aksi kejahatan,
Pelaku yang sehari-harinya bekerja sebagai penjual.
Tahu bulat ini.
Lebih dulu menyisir dan memantau kendaraan yang ditinggal pemiliknya.
Di sejumlah lokasi di kawasan Bekasi.
Setelah dianggap aman.
Pelaku kemudian membawa kabur kendaraan korban.
Dengan merusak kunci motor menggunakan kunci letter T.
Dari keterangan polisi,
Pelaku sudah beraksi lebih dari 5 kali di sejumlah lokasi.
Dari tangan pelaku,
Polisi mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya 2 unit sepeda motor.
BPKB berikut STNK yang diduga palsu.
Tim Liputan, Transmedia.